Kamu jelas-jelas tahu kalau itu bukan anak aku.
Nindi ini bukan anak Roy.
Dan ini berhak atas nama Mas Nino.
Karena dia adalah anak kandung dalam pernikahan yang sah.
Nama bintinya El Nino Prasetya.
Karena masalah keluarga Elsa sama Nino kamu jadi ikutan ke bawah.
Terus kenapa Nino malah angkat telepon dari kamu?
Padahal Elsa telpon aja nggak diangkat.
Nino lupa kamu udah punya suami.
Berarti kamu udah cinta dong, Mas?
Ini anak anaknya siapa sih?
Gue kasih tau ya.
Terus buat apa?
Nino deketin anak angkatnya Andin?
Gak usah senyum-senyum.
Jangan ngebut-ngebut ya. Iya, Pak. Siap.
Ya, Bu.
a pemirsa ya
Mas? Ada ketik.
Kalau sampai rumah kabarin saya.
Ya Mas, nanti aku kabarin ya.
Makasih lo udah perhatian.
Kamu kayaknya udah jatuh cinta ya sama aku ya?
Gak usah GR deh.
Nanti kita ke tempat pembuatan nisan ya.
Nanti saya kasih tahu alamatnya.
Itu ibu-ibu yang tadi diantar Randy kan?
Itu kan ibu yang tadi.
Kok sama Al?
Ada yang bisa saya bantu, Bu?
Ini Pak, saya mau ganti pusara.
Sebentar ya, Bu.
Nanti nama di nisannya siapa, Ibu?
Lahir dan meninggalnya kapan, Ibu?
Lahirnya tanggal 27 November.
Nama bintinya siapa ya?
Kapan kamu ke sini, Mas?
Untuk ketemu sama anak kita.
Untuk apa kamu nyuruh aku untuk bawa anak kamu?
Kalau itu bukan anak aku.
Nindi ini bukan anak Roy.
Dan ini berhak atas nama Mas Nino.
Karena dia adalah anak kandung.
dalam pernikahan yang sah
Nama bintinya El Nino Prasetya.
Kalau sampai ibu itu beneran mamanya Al.
Berarti selama ini.
Al udah bohong dong sama semua orang.
Mending gue pergokin aja langsung.
Gue pengen tahu.
Al bakal mengelak kayak gimana.
Kalau gue udah tahu rahasia dia.
Akhirnya dia telepon gue juga.
Kamu di mana, Sa?
Aku mau ketemu.
Ini aku di rumah sakit.
Yaudah, nanti kita ketemu di restoran yang.
gue bakal urus dia
Gue bakal urus dia.
Setelah ini. Untung tadi gue udah sempat fotoin mereka berdua. Ini kan bisa jadi bukti kuat.
Biar Aldebaran kemakan omongnya sendiri soal fakta dan data.
How are you, In? I'm so sorry, aku baru tahu kamu sakit.
Apa apa, Ros. Yang penting kamu udah jenguk aku ke sini.
Al, Michelle mau balik Jakarta loh Sabtu ini.
Michelle, dia mau datang?
She, udah lama sekali aku gak ketemu Michelle. Dia udah nikah belum?
Mana sempet, dia itu sibuk banget ngejar karirnya.
By the way, Michelle datang hari Sabtu. Kamu mau ya jemput Michelle di bandara?
Boleh ya, Im ya?
Tanya ke Al, justru aku gak mau repotin Al.
Nggak sama sekali. Mau ya, Al?
Ki, tolong kasih berkas ini ke Pak Al ya.
Siap, Mas Randy, nanti tak sampaikan ke Mas Al.
Baik, makasih ya.
Kita selfie dulu boleh ya?
Sorry, sorry, tapi saya buru-buru.
Orang cuma 1 menit orang nyampe, cuma cekrek jebret udah selesai kok.
Gitu doang. Nanti kalau Mas Randy bilangnya enggak, makin lama loh di sini sama Kikinya.
Kepegang sendiri tadi.
Mas Randy senyum ya, senyum yang manis gitu.

oh terima kasih uwayah condsunya